Iya, calon Presiden Prabowo Subianto memuji langkah dari Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Bahkan meminjam slogannya, yaitu Make America Great Again.
Tapi kemudian diganti Make Indonesia Great Again.
Jadi apa maksudnya? Apakah ini juga menunjukkan rencana programnya?
Kita bahas malam ini di studio sudah ada di sebelah kiri saya Bang Inas Nasrullah Zubir.
Anggota penugasan khusus Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf.
bang inas selamat malam
Malam. Terima kasih Abang sudah hadir di sini. Kemudian juga ada Kang Pipin Sopian.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Juru debat Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Dan juga ada Mas Jayadi Hanan. Selamat malam Mas Jayadi, Direktur Eksekutif SMRC.
Saya ke Kang Pipin. Kang Pipin, itu memang akan seterusnya dipakai, Make Indonesia Great Again.
Saya kira tidak demikian ya, Mbak Putri.
Karena itu sebetulnya pesan yang ingin disampaikan oleh Pak Prabowo.
Jadi kalau kita melihat sampai saat ini slogan kita adalah.
Dan makmur bersama Prabowo Sandi.
Oke, itu ya.
Jadi apa yang tadi disampaikan oleh Pak Prabowo.
Kita harus melihat substansinya.
Ada tiga substansi utama.
Yang pertama adalah ingin menyampaikan optimisme kepada semua rakyat Indonesia.
Bahwa sebetulnya Indonesia bisa menjadi lebih besar dibandingkan negara negara yang lain.
Yang kedua, pesan yang ingin disampaikan beliau adalah.
Bahwa Indonesia first.
Artinya rakyat Indonesia harus diprioritaskan oleh para pemimpin Indonesia.
Termasuk oleh para pemerintah Indonesia.
Terkait dengan apa?
Terkait dengan kesejahteraannya.
Terkait dengan pemberian lapangan pekerjaan untuk Indonesia.
Bukan untuk tenaga kerja asing.
Yang ketiga adalah apa?
Pak Prabowo ingin menyampaikan bahwa kita tidak boleh membenci bangsa lain.
Tetapi juga kita tidak boleh menjadi kacung.
Membawahan dari negara yang lain.
Jadi tiga poin utama itulah yang ingin disampaikan oleh Pak Prabowo.
Tapi kalau misalnya saya tidak menangkap poin yang ketiga yang terakhir yang tadi.
Kang Pipin katakan bahwa tidak boleh membenci bangsa lain.
Tapi juga harus berperang.
Tapi juga harus berada pada posisi.
Karena di situ Pak Prabowo jelas mengatakan.
Amerika tidak nyaman dengan Tiongkok.
Akhirnya perang dagang.
Tidak ada perdagangan bebas.
Jadi kalau misalnya dari situ kan sepertinya juga tidak ada yang namanya persahabatan juga.
Silahkan baca yang lengkap ya.
Jadi saya kira yang ingin disampaikan oleh beliau adalah.
Kita sebagai qadarullah, takdir.
Kita sebagai satu sebuah bangsa.
Kemudian mereka juga lahir di bangsa yang lain.
Jadi misalnya Pak Prabowo ingin menyampaikan bahwa.
Jangan sampai kita membenci karena ada ras.
Karena misalnya perbedaan.
Ada yang lahir di negara lain dengan ras tertentu.
Misalnya Tiongkok, Arab, Barat dan yang lainnya.
Kita misalnya Melayu dan sebagainya.
Jadi posisi itu yang ingin ditempatkan.
Tetapi dalam sisi lain.
Beliau ingin menyampaikan bahwa.
Sesungguhnya kita bisa berdaulat.
Bisa berdiri di atas kaki sendiri.
Tidak boleh menjadi kacung negara lain.
Sehingga banyak di antara kita menjadi.
Tetapi beliau ingin menyampaikan bahwa itulah realitas saat ini.
Yang saat ini terjadi bahwa kita memang negara miskin.
Bahwa kita memang negara yang bodoh.
Bahwa anak-anak kita saat ini berada di gizi.
Kemudian kemiskinan juga masih tinggi.
Meskipun diklaim oleh pihak Bang Ines misalnya.
Kemudian ada paling rendah.
Tetapi kita melihat bahwa.
Sampai saat ini masyarakat merasakan di era Pak Jokowi.
Harga-harga semakin tinggi.
Kemudian TDL kemarin kemudian mau dinaikkan.
Kalau memang itu dinaikkan.
Mohon maaf ya, Bang Jayadi.
Maka masyarakat, daya beli masyarakat akan.
jadi sekarang great atau tidak

Saya kira saat ini tidak great.

Great again kira-kira mengacu kepada masa yang mana?
Jadi mungkin beliau melihat bahwa di era Soekarno.
Begitu Indonesia begitu dicintai.
Begitu menjadi negara yang disegani oleh negara yang lain.
Berikutnya di era Soeharto?
Dihargai kemudian saat ini.
Ada semacam degradasi lah ketika misalnya.
Mohon maaf misalnya tenaga kerja asing.
Datang ke Indonesia dengan mudah.
Difasilitasi oleh Perpres.
Kemudian mereka masuk ke Indonesia.
Dan akhirnya ada kecemburuan sosial.
Kesenjangan sosial yang begitu tinggi di Indonesia.
Kalau Bang Inas, kalau Anda melihatnya.
Bagaimana ini kalau misalnya Make Indonesia Great Again?
Kita bahas itu saja dulu.
Make Indonesia Great Again.
Kalau saya lihat sebenarnya ini mager.
Optimisme kan sebenarnya?
Optimisme, kalau optimisme yang dibangun?
Bukan optimis, mager.
Itu yang terjadi dengan Prabowo sekarang.
Dia malas gerak.
Nongkrong aja di sarang, di sangkarnya di Kertanegara.
Ngoceh aja yang diproduksi sama dia.
Salah satunya adalah.
Make Indonesia great again.
Sebenarnya yang dia tujukan bukan pada dirinya.
Dia akan menunjukkan pada dirinya sendiri.
Bukan kepada Indonesia.
Dia pengen make Prabowo great again.
Itu yang dia tuju sebenarnya.
Nggak bisa dia sekarang.
Membuat diri itu besar lagi seperti dulu.
Di zaman dulu zaman Pak Harto dia boleh besar.
Karena ada mertuanya.
Sekarang tidak bisa.
Kalau misalnya Anda lihat apakah
Kemudian tim Jokowi Maruf juga melihat ada
Make Indonesia Great Again.
Upaya untuk menarik-narik ke Orde Baru lagi.
Jangan hina negara ini.
Jangan hina negeri ini.
Dengan mengatakan sudah kita bukan bangsa besar.
Kalau kita katakan sekarang.
Make Indonesia Great Again berarti selama ini Indonesia sebuah
Bukan bangsa besar.
Ini sama menghina bangsa Indonesia.
Saya sangat tidak setuju mengatakan.
Ini namanya plagiat menurut cara Trump.
Kan tidak benar gitu loh.
Bangsa ini besar dari zaman dulu sampai sekarang.
Negara ini negara besar, jangan dihina dong.
Sebentar, sebentar. Nanti kan ada kesempatan.
Kalau Prabowo mengatakan atau tadi mengatakan bahwa sekarang ini bangsa ini bukan lagi bangsa besar.
Penghinaan bukan hanya kepada bangsa Indonesia.
Bukan hanya kepada.
tapi makanya tidak ada ini
Hanya penghinaan kepada.
Tapi juga penghinaan kepada Undang-Undang Dasar 45.
Apa? Iya, jangan dong. Pasal berapa? Pasal berapa?
Secara keseluruhan.
Bahwa dalam Undang-Undang Dasar 45 ini bangsa Indonesia bangsa besar.
Kalau kita baca keseluruhan makna di Undang-Undang Dasar 45.
Jangan kita hina bahwa ini bangsa jadi bangsa yang tidak great lagi.
Jadi harus dibuat, dibikin lagi namanya istilahnya great again.
Perdebatan ini juga terjadi sebenarnya pada Pilpres ya. Ketika
Trump menggunakan Make America Great Again.
Banyak pertanyaan, kita great nggak sih gitu.
Seperti apa sebenarnya yang mau dicapai?
Kalau menurut Anda ketika ini digunakan sekarang di Indonesia?
Pertama gini ya.
Saya lihat dari sisi positif dulu ya.
Mungkin idenya ada gitu.
Bagus idenya bahwa.
Mengkritik terhadap situasi ekonomi kita.
Situasi yang ada sekarang lalu.
Kira-kira mempotret bahwa era Jokowi kira-kira era yang tidak great lah kira-kira gitu kan.
Itu kan sama dengan yang dilakukan oleh Trump.
Bahwa dia memotret era Obama, era yang tidak great.
Karena itu kita perlu membuat Amerika great.
Di dalam pidato Pak Prabowo pun kan itu dikutipnya juga dari Trump kan, dari Amerika.
Jadi kita sulit untuk tidak menghubungkannya dengan bagaimana istilah itu ada di Amerika.
Kalau kita telusuri istilah Make America Great Again itu.
Itu sangat terkait dengan Partai Republik.
Meskipun kadang-kadang Demokrat pakai juga tapi sedikit.
Dan juga belakangan Donald Trump.
Awalnya istilah Make America Great Again itu dibuat oleh Ronald Reagan di tahun 80-an.
Awalnya dia memakai istilah "Let's make America Great."
Tidak let's make America great again itu dari apa namanya Ronald Reagan.
Tetapi kemudian dia dikritik, kalau you bikin Let's America Great.
Let's make America great itu berarti Amerika nggak pernah great.
Persis kritik yang disampaikan oleh Bang Inas.
Lalu dibuatlah Let's America Great Again.
Persoalannya adalah ketika mereka mengatakan "Let's America Great Again."
Againnya itu ke mana?
Artinya pernah great.
Itu persis pertanyaan Anda gitu. Itu.
Pertanyaan Anda. Nah, kalau di Amerika mudah mereka.
Great again itu di era Republikan.
Bukan di era Carter kalau Ronald Reagan.
Kalau di Donald Trump bukan di era Obama gitu.
Tentu saja ada.
Nah, memang itu pertanyaannya untuk Pak Prabowo dan Kang Pipin.
Again-nya itu di mana?
Di era Megawati.
Apa di era SBY gitu ya.
Nah, itu pertanyaannya.
Bentuknya apa gridnya juga?
Misalnya orang bisa mengkritik kalau yang dimaksud great itu adalah ekonomi misalnya.
Di era Soekarno ekonomi kita buruk.
Pada saat itu ya.
Itu akan banyak sekali persoalan-persoalan.
Nah, yang kedua.
Make America Great Again itu yang kemudian mau ditransfer ke Indonesia Great Again itu.
Sangat terkait dengan Donald Trump.
Dan itu memang satu isinya adalah ekonomi.
Soal ekonomi termasuk perang dengan Cina.
Yang kedua, job, itu soal job kalau bagi Donald Trump.
Tetapi banyak juga yang menganggap itu.
Ada kaitannya dengan soal rasisme gitu.
Make America Great Again itu sering kali diterjemahkan sebagai.
Itu artinya kan.
Apalagi kemudian yang mengeluarkan itu adalah Republikan yang Republikan, ya.
Jadi makanya ada program misalnya membuat.
Membuat dinding dengan Meksiko.
Menghalangi imigran, kemudian anti kepada muslim dan seterusnya.
Lebih dari itu kemudian.
Mengambil istilah itu.
Membuat mau tidak mau.
Kita diasosiasikan dengan Donald Trump kan.
Dan yang problem di situ misalnya.
Selama ini ada kebijakan Trump yang sangat ditentang oleh.
Kubu Pak Prabowo sendiri.
Sangat Islamofobik dan sebagainya.
Itu yang saya kira yang menjadi problem.
Tapi idenya sih ada, ide bahwa.
Memotret era Jokowi sebagai era yang ekonominya kurang baik dan sebagainya itu.
Tidak great lah ya kalau menurut Kang Pipin.
Nah, tapi memang itu dia, Kang Pipin.
Itu menurut saya pilihan yang beresiko.
Tapi Kang Pipin, memang itu kemudian yang menjadi perdebatan.
Bagaimanapun kalau misalnya mengambil hanya jargonnya saja.
Orang-orang semua sudah keburu.
Tentu saja kita akan keburu mengaitkan dengan Donald Trump.
Yang benar-benar proteksionismenya luar biasa.
Kemudian anti asing.
Kemudian Anti Islam. anti Islam.
Kemudian benar-benar ketat dengan imigran dan segala macam.
Tertutup sekali dengan pendatang.
Apakah itu yang akan diadopsi juga?
Saya kira tidak demikian ya.
Saya jelaskan bahwa tiga pesan utama yang saya sampaikan itu adalah.
Bahwa memang orang Indonesia harus diprioritaskan.
Karena saat ini banyak di antara.
Kalau melihat berbagai hasil survei.
Mas Jayadi, SMRC dan berbagai survei yang lain sebetulnya.
Menyebutkan bahwa rakyat Indonesia khawatir dengan.
Datangnya tenaga kerja asing ke Indonesia yang begitu mudah di era Pak Jokowi.
Saya kira Pak Ines tidak perlu membantah bahwa dua kali lipat.
Tenaga kerja asing di era Pak Jokowi lebih besar dibandingkan di era Pak SBY sebelumnya.
Saya kira kita harus melihat kekhawatiran.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah.
Isu tadi misalnya disamakan dengan bagaimana cara cara Trump.
Saya kira tidak demikian.
Jadi saya ingin menyampaikan bahwa Indonesia itu adalah negara yang.
Saat ini kita melihat potensi yang luar biasa.
Tetapi tidak dikelola dengan cara yang
Pikiran yang lebih besar untuk kemajuan secara bersama.
Karena ketimpangan ekonomi begitu besar.
Kesenjangan begitu besar.
Di CNN ini penontonnya mungkin kalangan menengah ke atas.
Tetapi di kalangan bawah itu melihat bahwa.
Jadi kita melihat bahwa kebijakan infrastruktur.
Yang saat ini mungkin kita harus mengapresiasinya.
Tetapi di satu sisi.
Masyarakat melihat bahwa kok kesejahteraan kita tidak semakin lebih baik di era Pak Jokowi.
Padahal janji yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Kemudian lowongan pekerjaan 10 juta.
Lowongan pekerjaan yang katanya akan disediakan.
Tetapi kita mempertanyakan untuk siapa sebetulnya.
Untuk rakyat Indonesia atau untuk tenaga kerja luar negeri.
Menarik sekali soal tenaga kerja asing yang kemudian itu mau di-highlight.

karena bagaimanapun tenaga kerja asing itu
bahwa apa juga terkena

jadi kita harus memperhatikan
untuk menjaga keuntungan
Bapak-bapak juga terkait dengan agreement yang kemudian sudah ditandatangani Indonesia.
Menyetujui pasar bebas.
Apakah ini menunjukkan bahwa Prabowo juga kemudian anti nanti?
Kemudian dengan pasar bebas ya.
Karena itu juga sudah disampaikan dalam pidato ini.
Setelah jeda kita bahas.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal jargon yang kemudian disampaikan.
Prabowo Subianto dalam sebuah sesi kampanye.
Make Indonesia Great Again.
Sudah disampaikan di awal tadi oleh Kang Pipin.
Juru debat dari BPN Prabowo Sandi mengatakan bahwa.
Ini semata-mata menumbuhkan optimisme gitu ya.
Tapi kemudian yang di highlight di sini adalah kembali soal.
Tenaga kerja asing.
Kembali saya tanyakan.
Apakah itu artinya?
Dengan perdagangan bebas.
Yang mungkin sekarang terjadi di Indonesia.
Yang harus kita lihat adalah bahwa.
Kepemimpinan itu harus.
Jadi ketika beliau mengatakan Indonesian first.
Artinya Indonesia harus menjadi prioritas.
Maka rakyat Indonesia harus mendapatkan.
Prioritas utama ketika ada sumber daya itu.
Sumber daya dalam negeri.
Memang harus diberikan untuk rakyat Indonesia.
Jadi kira-kira seperti Donald Trump ya?
Jadi saya kira itu yang paling utama.
Jadi jangan melihat sisi.
Memang ada sisi baik dan buruk.
Yang ingin diperlihatkan dengan mengatakan Indonesia First.
Adalah bagaimana sumber daya.
Semua kekuatan yang dimiliki oleh Indonesia.
Diberikan sebesar besarnya untuk rakyat Indonesia.
Sebagaimana dalam undang undang dasar kita.
Bahwa semua sumber daya alam kita.
Memang untuk kesejahteraan masyarakat Indonesia.
Jadi poin utamanya itu.
Sebagaimana lowongan pekerjaan.
Yang dijanjikan 10 juta.
Kita ingin nanti ke depan.
Memang yang diutamakan adalah rakyat Indonesia.
Bukan pekerja kasar yang datang ke sini.
Kemudian dibayar dengan 3 kali lipat lebih besar.
Dan tidak dikenakan pajak.
Jadi honornya meriah.
Anda informasi ini saya koreksi. Saya selesaikan dulu.
Nanti selesai.
Itu temuan dari siapa?
Bukan saya yang menyampaikan.
Tetapi itu adalah temuan dari ombudsman.
Terkait dengan bagaimana kondisi tenaga kerja asing.
Berada di Indonesia.
Oke, dan Donald Trump di sini menjadi panutan Prabowo.
Jangan hanya satu sisi karena memang Donald Trump.
Tapi kan jargonnya sudah diambil.
Saya kira itu hanya salah satu.
Jargon kita tetap Indonesia.
Adil dan makmur bersama Prabowo.
Tapi ini jargonnya diambil.
Make Indonesia Great Again.
Kedekatan khusus atau panutan khusus?
Yang diberikan dari seorang Prabowo kepada Donald Trump.
Untuk dalam hal-hal yang baik.
Diutamakan kepada rakyat Indonesia.
Itu memang harus diperjuangkan.
Dan itu menjadi salah satu cita-cita.
Karena menarik juga.
Presiden Jokowi di.
Kemudian sempat menyindir Amerika Serikat.
Tidak ada artinya menjadi kekuatan ekonomi yang terbesar.
Di tengah dunia yang tenggelam.
Itu ya Bang Inas ya.
Bahwa ada kritik yang secara terang-terangan diberikan.
Kita bisa mengkritik.
Tapi kita kan harus melihat gitu realitanya di lapangan seperti apa.
Bagaimana sih sebenarnya yang namanya.
Tenaga kerja Cina masuk.
Kan kontraknya dari zaman SBY juga sudah begitu.
Cina kan polisinya seperti itu.
Dia mau investasi.
Nanti tenaga untuk membangun.
Untuk investasinya atau industrinya.
Dia menggunakan tanah Cina.
Tetapi setelah itu terbangun.
Ini kan polisinya dia.
Kalau kita mau.
Mereka minta mereka investasi.
Dan ini sudah di zaman PSB seperti ini.
Kita kan hanya meneruskan.
Dan setelah mereka selesai.
Seperti contohnya yang saya lihat di mana.
Di Banten daerah saya.
Begitu pabrik semen merah putih selesai.
Semua tenaga, sebagian besar tenaga asing dipulangkan di Cina.
Dan saya tidak setuju dengan yang namanya tadi.
Saya bilang pajak tidak ada.
Kan kita kan ada pajak Badora.
Badan dan orang asing.
Itu harus diterapkan.
tidak ada apa apa
tidak ada itu
Badora tuh nggak bisa.
Siapa pun yang bekerja di Indonesia.
Kena Badora itu.
Tapi Ombudsman berbeda ya, Loh, Pak Ombudsman.
Silakan buka datanya di mana Ombudsman.
Badora itu malah yang dikejar sama Sri Mulyani.
Mengejar itu Sri Mulyani.
Banyak sekarang tenaga kerja yang asing.
Di honor mereka.
Ditransfer langsung ke bank asing.
Bank negara mereka.
Tetapi kan Badora itu kan bisa kita pungut kepada perusahaan.
Seperti saya punya perusahaan.
Tapi tidak harus.
Perusahaan yang bisa memotong gitu loh.
Harus bayarkan kepada.
Kepada Dirjen Pajak.
Kemudian yang ini.
Ya mereka transfer ke.
Tetapi pajak itu.
Badora itu dibayar.
Make Indonesia Great Again.
Tadi dikatakan bahwa Indonesia belum pernah.
Indonesia rakyat masih miskin.
Ya memang kalau kita lihat angkanya.
Memang masih jutaan dari
Kalau 280 juta, 260 juta.
Kan sekitar 22, 24 juta.
Memang jutaan gitu loh.
Jangan lihat angka jutaan.
Tetapi lihat digitnya turun.
Ada upaya dari pemerintah.
Dari Pak Jokowi.
Untuk menurunkan kemiskinan.
Itu harus kita hargai.
Ini yang kita.
Kalau kita mau sebut negara yang negara besar.
Dari dulu sampai kita sekarang itu kita great.
Kita negara besar.
Negara yang great.
Bukan hanya sekarang aja.
Atau bukan nanti.
Pada saat Pak.
Tapi kan kalau cuma jargon.
Sebenarnya nggak masalah kan?
Yang penting kan.
Tadi disampaikan Kang Pipin.
Jangan jargon yang.
Lah niru orang lain.
Yang tidak sesuai dengan.
Kultur bangsa Indonesia.
Amerika boleh mengatakan.
Saya bangga dia main.
Indonesia tidak seperti itu.
Kita harus bangga.
Sebagai bangsa Indonesia.
Beliau dari PKS.
Saya dari Hanura.
Pak Prabowo dari Gerindra.
Tapi kita bangga sebagai bangsa Indonesia.
Jadi bukan saya bangga sebagai republik.
Dan saya bangga sebagai Demokrat.
Itu yang terjadi di Amerika.
Dan ini tidak boleh juga dibawa.
Kultur ini ke Indonesia.
Saya kira Indonesia itu great.
Tetapi dikelola dengan.
Kepemimpinan yang tidak great.
Itulah persoalan yang saat ini.
Kepemimpinan itu tidak great.
jadi bagi indonesia great again ini
Jadi saya kira poin ke depan.
Jadi ini penting ya.
Grade kepemimpinan itu kan.
Dilihat dari kinerjanya.
Berapa sekarang banyak?
Berapa banyak sekarang?
Itulah dah kita lihat grade-nya.
Jadi poin pentingnya.
Itu gizi buruk.
Saya kira dan.
Untuk mengatasi itu.
Salah satu program utamanya adalah.
Melahirkan generasi emas.
Generasi di mana.
Emak-emak dan anak-anak itu.
Mendapatkan susu, protein.
Yang layak ke depan.
Yang itu menjadi salah satu impian.
Saya ingin mengejar pernyataan Anda yang tadi.
Jadi Indonesia Great.
Tapi kepemimpinannya yang tidak great.
Harus melihat bahwa.
Kalau ditimbang-timbang lah ya.
Dari berbagai sisi misalnya.
Dibandingkan dengan kepemimpinan Pak SBY misalnya.
Di satu sisi misalnya.
Kita harus melihat bahwa.
Indeks demokrasi kita.
Kepemimpinan Pak SBY.
Saya sebetulnya Bang Inas.
Menunggu BPS mengeluarkan.
Indeks demokrasi tahun 2017.
Harusnya bulan September.
Tetapi sampai saat ini.
Itu tidak keluar.
Karena saya memprediksi.
Bahwa indeks demokrasi.
Khususnya tahun 2017.
Akan semakin turun.
Di mana ada penilaian dari luar negeri.
Kita tidak lagi bebas.
Jadi hanya sebagian bebas.
Jadi referensinya pemerintahan.
Presiden SBY ya.
Jadi kalau kita melihat.
Bagaimana membandingkan ya.
Misalnya bagaimana dulu.
Media bisa bebas.
Mahasiswa bisa mudah untuk mengkritik.
Tetapi saat ini.
Di UGM kemarin.
Di Bali juga begitu.
Begitu mudah dibubarkan.
Deklarasi Jokowi dua periode.
Saya kira ini poin penting.
Memberikan kata like.
Kepada para politisi.
Memberikan statement sesuatu.
Kalau misalnya saya memberikan like.
Maka saya kena delik.
Bahwa saya tidak netral.
Saya kira itulah.
Itu nggak seperti itu.
Menghadapi.
Di mana di era Pak Jokowi.
Kekhawatiran proses kriminalisasi.
Ketika kita kritis terhadap pemerintahan.
Ini udah berarti nambah lagi poinnya ya.
Soal jokes dan juga soal itu ya.
Oke, Bang Inas.
Kalau lihat sudut pandangnya.
Perspektifnya di sana.
Kita lihatnya tidak seperti itu.
Satu contoh aja.
Yang paling sederhana.
Pak Jokowi juga bisa diputus.
Apa itu nggak demokratis?
Apakah sistem hukum kita
sudah jauh lebih baik
Bisa pernah terjadi.
Yang sedang menjabat.
Kemudian diputus oleh pengadilan bersalah.
Kalau zaman dulu, Pak.
Pengadilan sudah diintervensi.
Jangan keluarin lo ya.
Sekarang kan tidak.
Pak Jokowi diam saja silakan.
Ternyata diputus pengadilan bersalah.
Nah, dari situ juga bisa ditolok ukur gitu loh.
Jadi sudut pandangnya kita memang tak akan berbeda.
Koalisi melihatnya lain.
Tapi dari oposisi pasti selalu begitu.
Selalu bertengkar.
Partai politik itu bisa bebas mengambil pilihan.
Loh, sekarang juga.
Partai politik.
Misalnya tidak mendukung pemerintah.
Kemudian internalnya terkadang kelihatan agak diobrak abrik.
Obrak abrik.
partai politik yang mana itu
Harus disebutkan ya.
Partai politik yang diobrak abrik.
Partai politiknya sendiri.
Dilihat di sini sekarang.
Partai politik yang di sana.
Kok jauh lebih baik dari Pak Jokowi.
Kok kita enggak?
Mungkin dia pengen pindah ke sana.
sudah sangat jauh
Sudah sangat jauh meluas dari topik kita pada malam hari ini.
Tapi nanti setelah jeda Mas Jayadi Hanan, ini sudah berkembang.
Oke, Indonesia itu great.
Cara kepemimpinannya itu yang tidak grace.
Kemudian sudah agak bergeser sekarang.
Mas Jayadi, sebenarnya apakah ada
Dalam ketika Prabowo mengucapkan Make Indonesia Great Again.
Yang kemudian sekarang justru menjadi perbincangan dan menjadi polemik di masyarakat.
Nanti ya setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas slogan yang disampaikan oleh calon presiden Prabowo Subianto.
Make Indonesia Great Again.
Adakah kesalahan kalau menurut Anda dari penggunaan jargon ini?
Yang kemudian digunakan oleh Prabowo.
Memang slogan resminya tim Prabowo bukan itu ya.
Resmi yang didaftarkan ke KPU.
Indonesia adil dan makmur.
Tetapi kalau kita lihat tema dan substansi kampanye.
Memang itu kan cocok dengan.
Make America Great Again atau yang Make Indonesia Great Again itu.
Substansinya itu kan soal ekonomi.
Kemudian memotret Jokowi sebagai pemimpin yang lemah.
kira kira gitu kan
Itu yang di Trump kan begitu.
Kemudian terlalu pro Cina.
Kemudian kepemimpinan lemah gitu.
Termasuk terhadap Iran.
Kalau waktu itu kan.
Kira-kira begitu yang ingin dipotret ya.
Jadi dengan demikian saya kira.
Secara substansi apa yang disampaikan Pak Prabowo itu ada di dalamnya.
Bukan sesuatu yang datang tiba-tiba menurut saya.
Karena dia beresonansi dengan tema-tema utama kampanyenya.
Itu pilihan yang cukup beresiko ya.
Apakah warna kampanye program Prabowo Subianto
Kemudian akan mengikuti warna kampanye program Donald Trump.
Jika mengambil jargon.
Ya tentu akan ada penyesuaian.
Dasarnya memang plagiator ya pasti.
Tentu kan akan ada.
Akan ada penyesuaian penyesuaian pasti ya.
Tetapi yang jadi.
Make Indonesia Great Again itu.
Secara langsung konteksnya dikaitkan dengan Donald Trump.
Itu kan upaya.
Antara lain dampaknya itu memotret Jokowi lebih pro Cina kan gitu.
Dan memang sekarang sedang terjadi perang antara.
Perang dagang antara China dan Amerika.
Jadi memang ada upaya untuk situ dan.
Itu saya kira cukup laku di kalangan para pemilih.
Terutama pemilih yang anti Jokowi kan.
Itu cukup laku.
Tetapi apakah itu kemudian beresonansi dengan para pemilih yang masih berada di tengah?
Kalau kemudian harus diberikan pilihan.
Tidak anti asing.
Dengan secara spesifik anti Cina.
Tapi juga terbuka dengan Amerika?
Ya kan jadinya itu juga problem kan.
Kenapa kok jadi pro Amerika?
Kira-kira gitu kan.
Apalagi pro Amerika Donald Trump.
Itu resikonya menurut saya.
Kenapa pakai istilah Make Indonesia Great Again?
Yang ngerti siapa gitu.
Mengapa tidak pakai istilah yang lebih
Yang lebih cocok dengan masyarakat.
Kan Pak Prabowo itu kurang kuat.
Di kalangan pemilih pedesaan.
Make Indonesia Great Again.
Nggak cocok sama mereka.
Harus ada istilah-istilah yang lebih cocok.
Istilah Make America Indonesia Great Again itu.
Hanya cocok untuk orang-orang di daerah perkotaan.
Yang pendidikannya tinggi.
Yang mengikuti perkembangan yang ada di Amerika.
Kebetulan itu disampaikan dalam Rakernas LDI.
Itu kemudian crowdnya sesuai dengan penyampaian itu?
Saya tidak tahu lagi bagaimana.
LDI kan salah satu ormas Islam ya.
Sejak Orde Baru sudah ada.
Saya tidak tahu.
Kalau dulu itu banyak di daerah-daerah pedesaan ya.
Atau daerah-daerah kota yang agak-agak di pinggir.
Kalau dulu ya.
Saya nggak tahu sekarang.
Saya tidak punya pengetahuan yang cukup tentang LDI.
Apakah itu menjadi audiens yang cukup?
Tapi audiens Pak Prabowo ketika bicara.
Semua audiens Indonesia kan.
Karena itu kan platform aja.
Berbicara di sebuah tempat.
Yang perlu dikejar oleh Pak Prabowo dan Pak Sandi adalah.
Antara lain mereka harus mengejar.
Ketertinggalan yang cukup jauh.
Kalau berdasarkan data hasil survei ya.
Di daerah perdesaan.
Di daerah pedesaan.
Kalau di SMRC itu 60-30 ya.
60-30 itu.
Dan di antara yang sudah menentukan pilihan itu 15.
Apalagi isu tenaga kerja asing.
Itu cocok untuk.
Masa yang sudah saat ini sudah memilih Pak Prabowo.
Yang sudah memilih ya.
Sudah tidak bisa digoyang ya.
Yang mereka perlukan adalah.
Sebetulnya apa sih solusi untuk persoalan yang ada sekarang ini?
Bukan lagi mengidentifikasi masalah ekonomi.
Kan masih mengidentifikasi kan.
Apa solusinya gitu.
Apakah OKOC solusinya?
Bagaimana kalau misalnya.
Tidak pakai tenaga kerja asing.
Itu solusinya apa gitu.
Kalau pembangunan infrastruktur.
Tidak boleh pakai utang.
Apa itu solusinya gitu.
Juga kalau di kalangan yang berusia 25 tahun ke bawah.
Angkatan kerjanya itu.
Apa itu solusinya gitu.
Apa bedanya dengan Pak Jokowi dan sebagainya?
Itu yang mereka perlukan.
Yang menurut saya akan lebih menarik.
Masih mau mempertimbangkan.
Dan apakah mereka kemudian bisa membeli?
Katakanlah jargon yang dipinjam dari Presiden Donald Trump.
Atau kemudian ketika.
Warna programnya kemudian sama dengan Donald Trump?
Ya itu yang harus kita dengar.
Kalau cuma jargon saja.
Dan pesannya seperti yang disampaikan Kang Pipin.
Kenapa jargon itu yang diambil gitu?
Dan kalau kita perhatikan dari pidato Pak Prabowo itu kan.
Itu didahului dengan membandingkan dengan Amerika kan.
Kenapa Amerika berani mengatakan America first?
Atau country first kalau istilahnya John McCain.
Tapi kita juga sudah first kan.
Termasuk sumber daya kan sudah diambil alih semuanya.
Ada Freeport sebentar lagi.
Udah itu.
Sumatera sudah diambil.
Sudah ada 12.
12 sumur minyak yang sudah diambil.
Pertamina yang pada eranya Pak SBY.
Kita sudah menguasai gitu.
Artinya Indonesia semakin.
Saya tidak mau mengatakan great again.
Tapi Indonesia akan semakin great and great and great.
Kang Pipin, tapi sama pertanyaan saya dengan Mas Jayadi Hanan tadi.
Itu hanya sekedar jargon yang.
Kemudian diucapkan saja sambil lalu.
Ketika dalam berpidato.
Atau memang kemudian.
Kita mungkin harus lihat ya.
Apakah besok, kemudian pekan depan?
2 minggu lagi.
Ada lagi pengucapan hal yang sama.
Sampai saat ini ya.
Jadi memang di internal kami.
Ada yang baru nanti kayaknya.
Indonesia adil dan makmur bersama Prabowo.
Ya itu karena itu memang yang kita tahu.
Kemudian itu adalah pidato.
Sebagaimana misalnya Pak Jokowi atau Bang Ines.
Misalnya menyampaikan pidato.
Kemudian menyampaikan perbandingan.
Jadi saya kira itu.
Karena memang ingin menyampaikan satu materi.
Kemudian ingin menyampaikan bahwa.
Ketika nanti memimpin.
Maka Prabowo Sandi memang akan mengutamakan.
Warga negara Indonesia.
Rakyat Indonesia akan diutamakan.
Bahwa semua sumber daya alam Indonesia.
Jangan sampai ke luar negeri.
Tetapi kita usahakan berada di luar negeri.
Jadi kita tidak.
Mengekspos.
barang barang bahan menteri
Barang-barang bahan mentah ke luar negeri.
Dan kita ingin memastikan bahwa.
Setiap warga negara.
Itu mendapatkan perhatian.
Yang lebih dari pemerintah.
Dari kepemimpinan ke depan.
Oke, jadi Indonesia first.
Make Indonesia Great Again.
Bukan, harusnya jangan great again.
Benar-benar hanya jargon saja.
Kita semua menunggu nih sebenarnya.
Kembali saya tanyakan itu.
Apakah warna programnya?
Apakah itu misalnya resmi?
Kami mengatakan bahwa itu.
Sampai saat ini.
Belum menjadi resmi.
Apakah nanti akan misalnya disampaikan.
Apakah itu nanti akan menjadi.
Legal atau resmi dari kpu.
Itu tentu akan dibahas.
Tapi sampai saat ini.
Itu yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Dan sampai saat ini.
Indonesia adil dan makmur.
Bersama Prabowo Sandi.
Itu yang menjadi tagline utama kita.
Itu tagline utama ya.
Terima kasih Bapak-bapak sudah berbincang pada malam hari ini.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak.
Sebagai sebuah strategi politik yang
Notabene untuk memenangkan hati rakyat.
Tidak ada salahnya.
Setiap kubu melontarkan jargonnya masing-masing.
Toh pada akhirnya.
Publik yang menilai dan menentukan pilihan.
Atau masuk akal.
Dan mana yang sekedar.
Namun satu yang wajib kita yakini, Indonesia.
Adalah bangsa yang besar.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.